Kita beralih ke informasi lain, dua warga tewas dan 2.000 warga lain mengungsi akibat gempa bermagnitudo 7,2 yang mengguncang Halmahera Selatan, Maluku Utara.
Gempa yang terjadi di Kabupaten Halmahera Selatan, Maluku Utara pada Minggu sore menewaskan dua warga.
Gempa juga membuat ribuan warga mengungsi di kawasan yang lebih tinggi.
Saat ini Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB menaksir nilai kerugian sementara mencapai 295 miliar rupiah.
Kerugian berdasarkan taksiran bangunan yang rusak.
Gempa susulan masih terjadi di sekitar lokasi sebanyak 65 kali dengan skala di bawah 5 magnitudo.
Agus juga membenarkan adanya potensi tsunami berskala rendah yakni 10 hingga 20 cm. Terkait di lapangan, saat ini yang korban meninggal ada
Nama Ibu Aisyah, umur 51 tahun, dari Desa Gane Luar. Kemudian ada satu lagi Ibu Halimah dari Desa Papaseda, Kecamatan Gane Barat. Ini umurnya belum diidentifikasi, masih diidentifikasi dan tim petugas di lapangan.
Kemudian kurang lebih udah ada 2.000 orang yang mengungsi.
Jadi ada 14 titik pengungsian, 14-15 ada di kantor Polsek Saketa.
Kemudian ada kantor PDAM Saketa, ada di aula kantor Bupati Halmahera Selatan, Polres Halmahera Selatan, dan sebagainya.
Intinya mereka masih mengungsi ke tempat-tempat gedung-gedung pemerintah atau gedung-gedung fasilitas umum yang cukup luas.